Udah coba sekarang cek di kandang sapi ada keran. Nah, nyambung ke kamar mandi. Siapa tahu di sana rusak.
La la la la la dul mala kaidasta jamala jauh hula hula.
Assalamualaikum guys. Jadi hari ini motor saya mogok ya. Ya maklumlah, ini motor zaman dulu udah.
Ada waktu zaman dinosaurus makan tumpeng. Dibajar kalau ngomong. Tenang aja, tapi di sini ada Emen.
Juga yang benerin. Dan di sini tuh lihat deh. Tuh, alamnya bagus, guys. Semuanya hijau, ya kan? Ibarat.
Lampu merah. Ini jalan terus nih, hijau semua. Nah, guys, kedatangan tamu kita. Ada kambing, guys. Lagi makan apa nih? Sayurannya para
Santri. Jangan sampai dimakan kambing dong. Oh ya biarin aja. Sekali-kali masa makan rumput mulu. Santri.

Kenapa kayaknya marah banget?
Kita sih, Men? Ya ini kambingnya dinaikin. Walah. Yang
Men, men, men, buruan, men. Men.
Ayo, jalan buruan, buruan.
Buruan, buruan, buruan.
Tapi kok rewel banget ya.
Tinggal di asrama.
Ini lagi selidiki.
Pokoknya kita harus perhatiin.
Gerak-geriknya si Haikal nih.
Oh iya. Enak banget tidur di sini.
Kotor nanti kalau penyakitan gimana?
Ya paling cuma penyakit kulit.
Ogah kamu aja.
Tidur di sini, Ube, nggak seru banget.
Kal, buat sementara.
Kita tinggal dulu di sini.
Kita kan habis kena bencana, Kal.
Dapat musibah. Harap maklum dong.
Memangnya Haikal mau tidur di mana?
Nanti biar coba Ustazah carikan.
Sama teman-teman ini aja nih. Apa?
Alhamdulillah. Terima kasih untuk pengertiannya ya.
Kal, tapi Ube punya ide buat Haikal.
Haikal mau tempat tidur yang spesial.
Yang lebih lega mau, lebih besar.
Tidurnya di kandang sapi.
Mohon maaf, ini manusia atau sapi?
Ube bercanda, kita kan harus solidaritas bareng-bareng tidurnya ya.
Yang di dalam.
Itu siapa sih?
Tahu nih, Waluyo kali ah, lama nih.
Iya nih si Waluyo. Sabar, sabar. Kan Waluyo lagi mandi. Eh Waluyo, lu mandi apa ngosek? Lama banget.
Nanti aku duluan nih, udah gatel nih. Enggak, sabar dong. Sabar dong, ikuti antrian.
Kenapa, kenapa, kenapa, kenapa? Kok antrinya panjang banget di dalam siapa?
Di dalam ada Waluyo, Bang Ube. Waluyo? Iya. Waluyo. Waluyo. Kamu tenggelam?
Waduh, ya enggak dong, Bang Ube. Waluyo mandinya agak cepet, ini yang ngantri panjang lo udah mau maghrib.
Wedang ube nanggung. Ya cepetan ya. Kasihan yang lain.
Nah, ini. Astagfirullah.
Waduh, ternyata di swag ya, antriannya panjang juga.
Bang Ube, kayaknya ayo cari bedroom yang lain aja deh, Bang Ube.
Itu Bang Ube.
Benar. Ini tahu nih lama.
Mandi apa ngosek sih? Lama bener.
Dengerin Bang Ube. Nanti kalau mau mandi, jangan kelamaan, udah mau maghrib.
Jangan lama-lama ya. Yo, jangan pada bercanda.
Ada berapa orang sih? 1, 2, 3, 4. Ya elah, banyak bener orangnya. Ini bisa sampai nggak kebagian air ini.
Kumaha tuh si Haikal teh mau ke mana?
Nah, ini dia selangnya nih.
Ya udah, kita mandi di sini aja daripada ngantri di sana, ya kan?
Nah, ini dia nih.
Nah, gini kan enak. Langsung kita mandi.
Eh, sapi, mau nggak kita mandi bareng biar nggak bau?
Siram nih, siram nih, siram.
Ya udah, sekarang kita mandi.
Tolong nyalain airnya.
Kok kamu teh ngeliatin aku kayak gitu? Aku kan nggak ngapa-ngapain.
Hah, emang siapa yang nuduh?
Lah, mata kamu kayak nuduh orang.
Enggak, emang aku bisanya kayak gini dari dulu.
Dari dulu enggak juga.
Wah, satu, dua, ya.
Kenapa nih pada berantem nih? Pesantren nih bukan sasana tinju.
Kenapa pada berantem?
Gini Bang Ube, airnya tuh mati.
Ya Bang Ube, saya yang dituduh.
Sekarang Ube tahu yang salah itu Halil.
Halil tahu nggak kenapa Halil salah?
Karena Halil suka ngerjain orang, suka iseng.
Makanya Halil disalahin. Enak nggak begitu?
Enak, Bang Ube.
Gak enak kan, makanya lain kali Halil jangan suka ngisengin orang.
Coba sekarang cek di kandang sapi ada keran.
Nah, nyambung ke kamar mandi. Siapa tahu di sana rusak.
Aneh beliin sarung tinju ntar lama-lama nih.

Aduh.
Kamu.
Oh, yang matiin airnya.
Kalian mending kalau mandi di sini aja, seru tau mandi bareng sapi.